Usai perbaikan rampung, ruas tol Cipali yang ambles di kilometer 122.400 arah Jakarta.
Kembali dibuka sejak Jumat sore.
Sebelumnya, ruas tol ini ambles pada Februari lalu.
Perbaikan memakan waktu hingga 1,5 bulan.
Dengan dibukanya jalur utama ini, jalur darurat sepanjang 400 meter pun ditutup.
Menurut pengelola Tol Cipali, pekerjaan yang tersisa saat ini adalah
Pemasangan kabel baja pembatas jalan atau wire rope dan perbaikan lereng di sekitar jalan yang ambles.
Adapun untuk perbaikan lereng masih ada perbaikan.
Nah, ini sedangkan untuk traffic tetap berjalan tanpa ada gangguan.
Dengan dibuka kembalinya.
Ruas tol Cipali kilometer 122 400 ini diharapkan tidak ada kemacetan saat arus balik libur panjang Paskah.
Meski demikian, polisi meminta warga tetap berhati-hati saat berkendara dan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.